Pada lanjutan Asian Track Cycling Championship 2019, sejumlah nomor kembali dipertandingkan.
Muhammad Fadli berhasil mempersembahkan medali emas untuk Indonesia melalui nomor individual pursuit 4000 meter.
Sementara di nomor Men's Junior Keirin, M. Bintang Syawal berhasil mewakili Indonesia di posisi ketujuh.
Posisi pertama sendiri ditempati pembalap muda asal India, Eso.
Tim balap sepeda asal Korea Selatan berhasil meraih posisi pertama di nomor Women's Elite Team Pursuit.
Sementara posisi 2 dan 3 ditempati tim Jepang dan Tiongkok.
Di pertandingan Women's Junior Omnium, Vivian Chiu asal Hong Kong meraih juara pertama disusul Suyaka Uchino asal Jepang dan Osim Akpel asal Kazakhstan.
Kejutan terjadi di nomor Men's Elite Keirin, di mana pembalap asal Jepang Yuta Wakimoto berhasil menempati posisi pertama.
Sementara juara dunia 2017 Azizul.
Ni Awang asal Malaysia harus puas di posisi kelima.